Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Kami mendapatkan informasi telah terjadi kerusuhan di Kota Manokwari, Papua Barat.
Warga pendatang dari luar Papua diimbau tidak meninggalkan rumah. Ya.
Dilansir cnnindonesia.com, aksi protes dilakukan dengan memblokade jalan.
Mulai dari depan Pelabuhan Manokwari hingga Jalan Trikorasowi.
Aksi protes dilakukan sejak pukul 6 pagi waktu Indonesia bagian Timur.
Selain itu, beberapa warung makan di sekitar kampus Universitas Papua Manokwari terbakar.
Dalam aksi protes yang berlangsung.
Salah seorang warga mengungkapkan aksi blokade yang dilakukan.
Merespon insiden kekerasan dan pengusiran mahasiswa Papua di Malang dan Surabaya pada 16 Agustus 2019.
Dan untuk memantau situasi terkini dari Manokwari,
Saat ini kita telah terhubung dengan Kevin, jurnalis lokal Papua.
Selamat siang Kevin, apakah situasi di Manokwari semakin memanas saat ini?
Ya, selamat siang, Maggie.
Situasi Manokwari saat ini makin tegang.
Di mana sempat terjadi upaya negosiasi antara Pangdam, Kapolda bersama masa pendemo.
Namun rupanya negosiasi itu tidak menemui titik temu.
Sehingga terjadilah lempar-lemparan dan aparat dilempar.
Kemudian aparat mengeluarkan tembakan berupa gas air mata.
Namun massa bukannya mundur, malah mereka balik melempar aparat dengan batu dan kayu.
Lalu Kevin, bagaimana kondisi warga pendatang di Papua khususnya di Manokwari sejauh ini?
Ya, untuk warga pendatang tidak jadi masalah karena situasi di Manokwari.
Mereka terfokus kepada peristiwa yang terjadi di Malang yang diduga.
Ada penghinaan dari ormas tertentu sehingga fokus kali ini di Manokwari.
Kali ini hanya memprotes kalimat ormas tertentu kepada masyarakat Papua.
Atau mahasiswa Papua yang berada di Papua.
Ya, Kevin, sejauh ini dari pantauan Anda, daerah mana saja yang menjadi titik-titik kerusuhan?
Di pelabuhan sampai ke daerah Wosi.
Akses jalan dari luar kota Manokwari, yang dari luar kota Manokwari dan hendak ke kota Manokwari.
Begitupun sebaliknya tidak bisa melalui jalan utama karena memang.
Ruas jalan di Kota Manokwari diblokir oleh warga.
Ya, lalu Kevin, sudah sejauh mana upaya polisi mengendalikan situasi aksi protes dari warga saat ini?
Kevin, bisa mendengar suara kami?
Ya, baru dengar Maggie. Tadi sempat putus.
Ya, lalu Kevin, sejauh ini sudah sejauh apa upaya polisi mengendalikan situasi aksi protes warga saat ini, Kevin?
Ya, saat ini, situasi saat ini tempat saya berdiri di mana polisi memilih untuk mundur.
Meninggalkan lokasi sekitar 2 sampai 30 meter dan membiarkan massa berada di perempatan Makalo.
Sehingga aksi lempar-lemparan bisa terhindari. Maggie.
Ya, Kevin, mungkin Anda dapat mengulang kembali informasi seputar titik-titik kerusuhan yang tadi Anda sebutkan.
Kami mendapatkan sedikit gangguan sinyal tadi.
Apakah Anda dapat mengulang kembali informasi seputar titik kerusuhan?
Tadi Anda menyatakan bahwa salah satu titik kerusuhan yang
Sedang panas saat ini adalah jalan raya begitu.
Apakah ada titik-titik lain?
ya jalan raya sedar so
Baik, titik-titik kerusuhan mulai dari Wosi, Manokwari Barat tepatnya.
Dan wilayah Manokwari Timur, tepatnya di depan pelabuhan.
Itu lumpuh total di mana warga Manokwari yang hendak ke kota atau dari kota ke luar kota.
Tidak bisa melewati ruas-ruas jalan tersebut.
Dan memang ruas-ruas jalan, walaupun ruas jalan.
Alternatif itu semuanya sudah diblokir atau dipalang oleh masyarakat.
Sehingga memang boleh dikatakan bahwa kota Manokwari saat ini sedang lumpuh total.
Tidak ada aktivitas masyarakat di dalam kota Manokwari, Maggie.
Lalu Kevin, apakah ada himbauan yang disampaikan oleh pemerintah setempat?
Atau mungkin juga dari pihak kepolisian Manokwari terhadap warga?
Khususnya juga warga pendatang terkait adanya kerusuhan ini, Kevin?
Untuk.
Himbauan sendiri saat ini.
Megi, baru saja Wakil Gubernur dan Pangdam.
Dari tepat di depan ini.
Jadi mereka masih berupaya melakukan negosiasi, Maggie.
Dan ya, Wakil Gubernur sama Pangdam berserta Kapolda.
Lagi berdiri bersama.
Untuk mungkin berbicara mengenai hal-hal yang akan dilakukan setelah ini. Maggie.
Ya, Anda menyatakan bahwa Manokwari ini sedang lumpuh total.
Tidak ada kegiatan masyarakat yang berjalan normal.
Namun sejauh pantauan Anda, bagaimana dengan kerusakan yang terjadi di sana?
Boleh diulang, Megi?
Anda menyatakan bahwa kegiatan sedang tidak berlangsung normal di sana.
Tidak ada kegiatan yang terjadi di Manokwari.
Namun sejauh pantauan Anda bagaimana dengan kerusakan yang terjadi di sana?
Ya, untuk kerusakan sendiri tadi saya.
Pantau dari perempatan lampu merah.
Ada sebuah dealer dilempari dengan batu.
Mengakibatkan kaca-kaca di bagian dealer tersebut.
Dan ada sebuah mobil juga.
Yang sempat dibakar oleh massa.
Sementara sekolah-sekolah dan aktivitas perkantoran.
Pasar juga lumpuh total, Megi.
Ya, lalu Kevin, apakah ada pernyataan resmi sejauh ini dari Polda atau Kepolisian Manokwari?
Ya, pernyataan resmi yang kami ambil di pagi sekitar pukul 7 lewat 20 menit.
Ya, ketiga.
Mewawancarai Karo Humas Polda Papua Barat.
Mengatakan bahwa aparat memang masih menunggu.
Dialog dengan masyarakat dalam hari ini koordinasi aksinya.
Sehingga diharapkan tidak ada terjadi aksi anarkis.
Namun karena belum adanya dialog tersebut.
Justru massa.
Malah melebar melakukan aksi.
justru masa malah melebar melakukan aksi
Baik, terima kasih Kevin atas laporan langsung Anda dari Manokwari.